Bawa Syifa. Bella, kembali. Kamu jangan bawa anakku, Bella. Itu anakku. Dan kamu
Aku yang tertera di akte kelahirannya sebagai ibu. Bella, kembali, jangan bawa Syifa.
Aldi.
Aku mencintai Bella.
Aku sangat mencintai kamu.
Hanya kamu yang paling aku cintai.
Pasien harus istirahat dulu.
Tolong semuanya keluar karena kondisi pasien belum pulih.
Bella, kamu janji.
Besok kamu datang ke sini dengan anak kita ya.
Aku ingin ketemu dengan dia.
Udah kamu istirahat ya.
Aku baik-baik aja.
Kamu tenang aja.
Lebih dari apa.
Afif pulang jam berapa?
Kenapa baru jam segini kamu pulang?
Kamu party ya semalaman?
Baru ditanya begitu aja.
Kamu udah nangis.
Afif pulang jam berapa?
Kok Baby nangis juga?
Sebenarnya ada apa sih di rumah ini?
Kenapa semua nangis?
Afif masuk rumah sakit, Pak.
Dia hampir meninggal semalam.
Kenapa kamu gak cerita?

Saya ini kan orang tuanya.
Justru aku bersyukur Papa tidur.
Karena ini semua drama yang dilakukan sama Bella, Pa.
Dia yang bertanggung jawab atas kecelakaan ini.
Ah, Papa nggak percaya.
Mana mungkin Bella mau mencelakakan Afif.
Antar saya ke rumah sakit.
Sekarang sampai kapan?
Rama jadi pahlawan Kenzo.
Karena kakak udah nyelamatin Tante Mela dan Adik Syifa.
Kenzo dengerin apa yang kakak suruh.
Aduh, kabur.
Kok kamu gitu sama Kenzo?
Kasih tuh dia keberatan.
Kan Kakak Alika udah jadi pahlawan kita.
Kalau nggak ada Kakak Alika.
Tante Bella dan Ade Syifa gak selamat tuh.
Mendingan sekarang Kakak Alika jangan sekolah dulu.
Mendingan jagain Tante Bella dan Ade Syifa.
Aku senang dengarnya kalau gitu.
Tapi Kak Alika harus tetap sekolah ya, nanti Tante antar.
Tante jangan pergi.
Nanti kalau tante ketemu sama penculik itu lagi.
Kan ada Kak Alika yang jagain tante.
Kalau Kakak Alika bisa jagain tante.
Ya udah Kakak Alika aja yang pergi ke sekolah sendiri.
Ya kan, Kak?
Ya udah nanti tante suruh Bibi ya anterin kalian ya.
Bi, tolong anterin anak-anak ke sekolah ya.
Nanti kesiangan.
Jangan nakal ya.
Nah, sekarang Syifa udah cantik ya.
Kita pergi ya sayang ya.
Aku mau bawa Syifa ke Afif, Kak.
Bella, kamu apa-apaan sih?
Enggak, kamu nggak boleh bawa Syifa.
Ini bener, kamu tuh apa-apaan sih?
Dek, kamu tuh udah lupa.
Om Rafiq pernah bilang.
Kalau Tante Sylvia itu incar kamu sama Siva.
Sekarang posisi kamu sama Syifa itu dalam bahaya.
Kamu gak khawatir?
Kak, kakak tenang aja.
Semua bakal baik-baik aja kok.
Aku pergi dulu ya, Kak.
Bella, kamu kalau mau pergi,
Kamu pergi aja sendiri ketemu sama Afif.
jangan bawa dia
Kamu sudah memberikannya ke aku.
Dan kamu gak boleh ingkar janji.
Kamu gak boleh ngambil Syifa dari aku.
Aku gak ingkar janji.
Afif itu pengen ketemu sama anaknya.
Dan dia lagi sakit.
Aku gak bisa ngecewain dia, Kak.
Kamu salah, Bella.
Itu adalah kesalahan besar.
Aku gak mau Afif mengambil Syifa dari aku, Bella.
Aku gak akan memberikan Syifa.
Aku gak mau.
Aku gak mau, Bella.
Aku gak mau.
Aku mohon.
Jangan bawa Syifa.
Kak, tolong dengerin aku, Kak.
Setelah itu aku bawa pulang Syifa lagi.
aku gak mau
aku gak mau
aku mau bella

Bayi itu ke Bella.
Aku gak mau memberikan Syifa ke Bella, aku gak mau.
Mbak Nur, Bella itu ibunya Syifa.
Kita nggak berhak untuk menghalangi Bella untuk mengajak Syifa bertemu dengan ayahnya.
Jika itu memang keinginan Bella, berikan bayi itu.
Bella, aku mohon jangan, Bella, jangan ambil Syifa. Aku nggak mau, Bella.
Bella, jangan bawa Syifa, Bella.
Aku harus bawa Syifa ke ayahnya sendiri.
Jangan bawa Syifa.
Kamu jangan bawa anakku, Bella. Itu anakku.
Dan namaku yang tertera di akte kelahirannya sebagai ibu.
Bella kembali, jangan bawa Sheila.
Ada yang perlu aku bicarakan.
Gak perlu ada dibicarain.
Lagi Reno, keinginan aku udah bulat.
Aku bakal pertemukan Syifa sama Afif, ayah kandungnya.
Aku bukan mau menghalangi kamu, Bella.
Aku cuma ingin ingatkan.